Memangnya buat jajan berapa orang?
Berdua sama Kofifah, temen Neng.
Dia kan bisa minta sama bapaknya.
Gak bisa. Dapat ongkos aja udah bagus.
Bapaknya sakit-sakitan, gak kerja.
Sekarang yang nyari uang mamanya, jualan gorengan.
Jajan kamu sendiri 20.
Sama sponsorin temen kamu 20.
Jadi total jenderal 50 gitu.
Ke Palasari aja.
Aku lebih suka kita berdua ngobrol di teras rumah kamu.
Yaudah yuk makan.
Duduknya di tempat terbuka.
Di tempat rame.
Aditya kelihatannya sopan.
Maksudnya masih sopan.
Begitu kelihatan mulai nggak sopan.
Kayaknya ada yang ngawasin kita deh.
Ya ke rumah saya.
Masa ke rumah kamu.
Kalau gitu akang nggak usah bingung.
Kang pulang aja ke rumah Kang sendiri.
Masalahnya saya lagi males pulang ke rumah sendiri.
Soalnya takut ketemu istri saya yang lagi nuntut minta cerai.
Nanti ribut lagi.
Kalau situasi dan kondisinya nggak kondusif.
Saya juga nggak tahu sebaiknya akan pulang ke rumah atau enggak.
Pegel kuping saya dengernya.
Masih aja ngomong siap.
Mau ngapain kamu ke sini?
Jalan-jalan aja, Kang.
Nggak boleh, Kang.
Katanya mau jalan-jalan.

Ribu mah ongkos doang.
20. 20 mah jajan.
Jajan 20 itu kalau sendiri.
Memangnya buat jajan berapa orang?
Berdua sama Kofifah, temen Neng.
Dia kan bisa.
Sama bapaknya.

Dapat ongkos aja udah bagus.
Sekarang yang nyari uang mamanya.
Jajan kamu sendiri 20.
Sama sponsorin temen kamu.
20.
Masih sama Jamal kan?
Nggak jadi keluar.
Tunggu seminggu lagi.
Kamu boleh masuk.
Sejak dihajar Murad, si Iwan belum balik-balik lagi.
Masih dirawat di Cimande.
harusnya dua tiga hari udah beres

Tapi si Iwan udah lebih dari 3 hari.
Bukan yang asli.
Padahal Cimande biasanya oke.
padahal cimande biasanya oke
dulu mama sermon aja cuma satu hari

Padahal bukan cuma retak.
Tapi tiga tulang rusuknya patah.
Udah gak diajak Kang Bahar.
Mungkin si Mandenya yang KW.
Itu juga mungkin KW.

Dua.
Bukan KW super.
Atau mungkin cuma replika.
Anak buah Akang udah ada yang tahu?
Kalau Kang Bahar mau pensiun.
Jangan sampai ada yang tahu.
Bisa terjadi kerusuhan.
Pasti banyak yang mau ambil alih bisnis Kang Bahar.
Seandainya Kang Bahar memang pensiun.
Kira-kira siapa yang bakal jadi gantinya?
Yang pasti mah bukan saya.
Segini juga udah lumayan.
Pasti Kang Muslihat.
Akang gak ada ambisi buat gantiin Kang Bahar.
Masih jauh di bawah Kang Bahar.

Tapi kan kalau Akang gantiin Kang Bahar.
Kita bisa punya rumah bagus.
Kendaraan Akang juga bukan cuma motor butut, Kang.
Tapi yang paling penting mah ya si Neng.
Dia teh masih SMP.
Malahan kan Akang juga punya cita-cita.
Punya anak sarjana.
Kalau Kang Mus nggak mau gantiin Kang Bahar gimana? Nggak tahu. Kalau Kang Jamal yang ngegantiin Kang Bahar, menurut Akang gimana? No.
Kalau Akang nggak mau, yang di bawah Akang pasti berebut. Yang pasti kelihatan punya ambisi, si Jamal. Si Gobang juga pasti mau.
Semenjak dipercaya megang terminal.
Akang udah bilang.
Komar mah ukuran kepalanya aja yang normal.
Tapi isinya kecil.
Dia gak bakal mikir mampu atau nggak mampu.
Tapi cuma mau atau nggak mau.
Kan banyak orang yang sebenarnya kemampuannya nggak pas.
Mau jadi pemimpin.
Bapak kamu udah dapat kerja lagi?